Tim identifikasi Polres Metro Bekasi diterjunkan di lokasi tewasnya seorang karyawati di Desa Mekar Mukti, Cikarang Utara, Bekasi, Jawa Barat, Selasa pagi.
Polisi membentangkan garis batas polisi di tempat kejadian.
Hasil identifikasi terungkap, korban bernama Iska Nurrohmah, wanita berusia 22 tahun, warga Wonodadi, Kebumen, Jawa Tengah.
Korban mengalami luka bacok pada bagian punggung.
Korban ditemukan sekira pukul 5 pagi.
Kepada warga, korban yang akan berangkat kerja tersebut mengaku baru saja dibacok oleh dua orang berboncengan motor.
Usai membacok, dua pelaku kabur ke arah Karawang.
Untuk kepentingan penyelidikan, jasad korban dievakuasi ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Kasusnya dalam penanganan Kepolisian Sektor Cikarang Utara dan Polres Metro Bekasi.
Udah kabur pakai motor. Dia masih berdiri, masih duduk di situ. Tolong, tolong saya celurit, tolong saya deketin dia terus gitu. Tapi saya nggak memegang-megang. Heeh. Enggak itu. Itu korbannya sendiri, laki perempuan? Ya, sendirian dia itu.
Tidak ada barang milik.
Korban yang hilang.

katanya mau kerja

Tapi nanti kita lakukan.

Motifnya bukan begal, bukan kuras.
Kita coba dalami motif lain.
Dari kamera pengawas,
ARD, salah satu karyawan rumah makan di kawasan Pondok Kelapa, Jakarta Timur ini.
Terekam membawa dua kotak amal di rumah makan tempatnya bekerja.
Tidak hanya itu saja, karyawan yang baru saja sebulan bekerja ini.
Juga melarikan sepeda motor milik majikannya.
Pelaku yang tinggal di mes rumah makan ini memanfaatkan situasi sepi.
Saat beberapa karyawan tertidur.
Kejadiannya jam setengah jam.
Dua, dia mengambil kotak amal dua, dipecahin di atas ruko.
Lalu jam 2.30-an dia siap-siap untuk bawa kabur motor.
Untuk kotak amal sendiri tahu nggak ya isinya nominalnya, Bang?
Aksi pencurian ini telah dilaporkan korban ke Polsek Metro Duren Sawit, Jakarta Timur.
Tim Liputan CNN Indonesia.